Anda masih bersama kami dan untuk mengelaborasi lebih lanjut dinamika dari Munaslub Partai Golkar malam hari ini,
Kita akan kembali ke lokasi atau arena Munas luar biasa Partai Golkar.
Sudah ada rekan saya Indra Maulana. Indra, silakan.
Baik, terima kasih Budi, seperti yang juga Anda paparkan panjang lebar tadi.
Memang tidak hanya dihadiri oleh Presiden Joko Widodo.
Tetapi juga dari mantan-mantan presiden, ada Megawati Soekarno Putri, ada juga B.J. Habibie.
Kemudian ada jajaran kabinet kerja dari Presiden Joko Widodo.
Kita lihat tadi ada Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan, ada juga Yasona Lauli.
Dan kemudian ada beberapa petinggi Partai Golkar tentu saja.
Tokoh-tokoh senior dari Partai Golkar yang hadir pada malam hari ini.
Dan kita sambil menantikan bagaimana pembukaan pidato pembukaan yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Saya akan berbincang sejenak.
Saat ini bersama dengan Jayadi Hanan. Bang Jayadi, kan sekarang ini ketika Partai Golkar
Banyak sekali informasi tentang bagaimana Partai Golkar, kondisi dinamika Partai Golkar saat ini.
Menurun disebutkan beberapa elit Partai Golkar dan kemudian kita tahu juga bahwa ketua umum tersandra.
Kasus korupsi dan lain sebagainya, walaupun tidak hanya ketua umum ya, untuk kasus iktp ada beberapa nama juga.
Seberapa penting Anda melihat?
Munaslup kali ini di Partai Golkar?
Mungkin kalau dari segi seremoni ini biasa saja ya, tetapi dari segi momentum.
Munaslub adalah momentum untuk Golkar saat ini sangat penting.
Kenapa? Karena tadi Anda ceritakan soal bagaimana Golkar terus-menerus didera masalah pasca Pilpres 2000.
Ketika Pilpres kan tidak satupun kader Golkar yang bisa berkontestasi meskipun ada Pak Jusuf Kalla.
Cuman kan waktu itu Pak Jusuf Kalla di.
Tidak di struktur.
Di struktur begitu.
Kemudian setelah itu kemudian ketika Golkar bergabung dengan pemerintah.
Lalu itu tadi ada banyak kasus-kasus yang membuat Golkar berada di semacam titik nadir.
Bisa kita katakan titik nadir itu ya?
Iya, karena kan Golkar terancam untuk berada di posisi 3-4 kalau dilihat dari elektabilitasnya.
Atau dari segi angka Golkar terancam.
Ya.
Terancam sebagai partai yang di bawah 10 nilainya, elektabilitasnya.
Kalau nilainya sudah di bawah.
seberapa buruk itu gambarannya
Bagi orang yang tidak mengerti katakanlah persentase elektabilitas dan sebagainya itu seberapa buruk gambarannya?
Golkar masih berada di partai papan atas karena elektabilitasnya di atas 10% ya saat ini.
Nomor satu kan masih PDIP di angka 19-20, kemudian Golkar di angka belasan persen.
Nah, dalam berbagai survei dari berbagai lembaga itu menunjukkan bahwa.
Ada kecenderungan memang Partai Golkar mengalami penurunan tajam.
Cukup drastis dan terancam untuk berada di posisi 3-4 dengan angka dikira-kira di bawah 10%.
Itu prestasi atau keadaan yang membuat Golkar sangat terpuruk untuk turun dari partai besar menjadi bukan hanya partai menengah.
Tapi juga partai menengah kecil.
Partai menengah yang kecil.
Yang kecil begitu kan.
Nah, karena itu diperlukan satu momentum agar Golkar dapat melakukan rekonsolidasi.
Sehingga keterpurukan itu bisa membuat Golkar mengalami lompatan.
Nah, memang. Jadi
Setelah titik nadir perlu ada titik balik.
Perlu ada titik balik. Mudah-mudahan kok ini sudah titik nadirnya.
Mudah-mudahan Golkar tidak turun lagi.
Tapi kalau kita lihat perkembangan sekarang kan ada hal-hal positif.
Di mana Golkar mulai tampak secara internal.
Mereka bisa melihat bagaimana perkembangan di luar.
Kemudian mencoba melakukan konsolidasi di dalam.
Tidak tampak rebutan posisi terlalu vulgar di masyarakat.
Kemudian tampak mencoba untuk membangun konsensus di dalam.
Sehingga kemudian menunjukkan citra bahwa mereka bisa menyelesaikan permasalahan internal mereka.
Dan dari situ mereka bisa meyakinkan publik bahwa partai ini masih ada.
Tapi pertanyaan begini.
Ketika Munaslub biasanya diwarnai dengan persaingan kandidat begitu.
Sehingga di situlah wajah demokratisnya partai politik.
Ketika kemudian kali ini Golkar biasanya memang.
Tajam kontestasinya begitu kan.
Munaslup yang terakhir di Bali pun begitu.
Untuk memperbaiki kondisi dari keterpecahan partai sebenarnya.
Tapi sekarang munaslup lagi.
Entah kenapa Golkar akhir-akhir ini sering melakukan.
Ada satu calon tunggal.
Bahkan di mana-mana kita sudah bisa lihat.
Spanduk-spanduknya di arena Munaslup ini hanya.
Ketua umumnya sudah disebutkan satu, yaitu Airlangga Hartarto.
Apakah ini layak kemudian disebut titik balik?
Bagaimana menurut Anda?
Kita harus mendudukkan Munaslub ini ke dalam perspektif tadi.
Bahwa ini Munaslub untuk rekonsolidasi Partai Golkar.
Maka tidak boleh ada resiko perpecahan akibat Munaslub.
Biasanya kan Golkar ini kalau.
selalu ada buntutnya ya
Kalau Anda perhatikan gitu, kalau Munas ada buntutnya.
Antara lain perpecahan.
Dan kalau kita lihat Partai Golkar adalah partai yang paling banyak menghalangi.
Melahirkan partai-partai baru kan gitu.
Gara-gara Munas.
Biasanya itu lahirnya dari Munas.
Dijadikan oleh Golkar sebagai momentum itu.
Momentum untuk konsensus bersama.
Kemudian melanjutkan kepemimpinan nasional.
Dan mempersiapkan diri dalam jangka pendek.
untuk pilkada dua ribu delapan belas
Kemudian lanjut ke Pilpres 2019.
Nah, kalau misalnya Munaslub ini seperti
Diiringi oleh persaingan-persaingan keras.
Yang belum tentu berujung pada.
Penyelesaian yang baik gitu.
Golkar untuk terpecah kembali.
Kan Golkar mulai mengecil.
Kalau dia terpecah lagi itu akan makin.
Makin mengecil lagi.
makin mengecil lagi
Jadi memang sebaiknya ini adalah sebuah.
Jadi ini disadari betul oleh politisi-politisi Partai Golkar sekarang.
Munaslup memang biasanya kontestasi.
Tapi kali ini memang mereka harus memilih.
Kesepakatan bersama.
Manuver-manuver yang dilakukan tampaknya seperti itu ya.
Munaslub kali ini kan untuk mengganti.
Ketua umum yang menghadapi masalah.
Memang ada dua perspektif soal ini.
Ada soal mengisi jabatan yang lowong.
Meskipun ada juga aspirasi bahwa.
Jangan hanya sekedar munaslup.
Sayang kalau acara besar kemudian hanya untuk memilih.
Orang yang nanti akan menjabat satu tahun misalnya.
Tapi itu soal.
Dinamika biasa di dalam Partai Golkar.
Perkembangannya begitu ya.
Nah, itu dia sebenarnya ingin saya tanyakan.
Kemudian mulai muncul.
Kalau calon mungkin.
Sudah hampir seluruhnya aklamasi.
Walaupun ada satu dua ya.
Kita lihat ada pernyataan Pak Priyo yang mengatakan.
Harusnya Munaslup itu berisi kontestasi.
Selain Pak Priyo ada juga nama.
Yang juga sempat sudah mulai bersuara.
Tidak calon tunggal begitu.
Tetapi kemudian ada juga wacana lain yang.
Seperti bisa membuat.
Tanda kutip potensi.
Apakah hanya mengisi jabatan yang kosong tadi?
Satu tahun hingga 2019 saja.
Ataukah 5 tahun?
Nah, kalau 5 tahun ini apakah dampaknya kemudian merubah?
Masa kepemimpinan begitu di Golkar.
Biasanya kan Golkar itu ketika akan melakukan munas.
Menjelang pemilihan pemilihan umum juga begitu ya.
Memang kita tidak bisa menutup kemungkinan adanya dinamika itu.
Karena memang kalau dilihat anggaran dasar.
Dan anggaran rumah tangga Partai Golkar.
Memang dua-dua ketentuan itu bisa dipakai.
Ketentuan soal mengisi jabatan yang lowong.
Itu pasal 13, pasal 14 meneruskan.
Tapi kalau kita lihat kewenangan Munaslub.
Menurut anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Partai Golkar.
Kewenangan Munaslub itu sama dengan kewenangan Munas.
Jadi salah satu kewenangan Munas yang mutlak adalah
Memilih ketua umum.
Dan kepengurusan DPP setelah memilih ketua umum.
Untuk masa jabatan selama
Nah, memang nanti akan.
Salah satu titik perdebatan saya kira.
Di sini ada di situ.
Apakah ini hanya untuk meneruskan kepemimpinan Pak Setia Novanto sampai 2019?
Ataukah nanti para peserta Munas akan mengatakan
Sudah sekalian saja ini kita anggap munas untuk.
Munaslup untuk 5 tahun.
Saya kira perdebatannya akan di situ.
Tetapi kalau kita melihat potensi persaingan keras yang
Tidak bisa diselesaikan secara kelembagaan di internal Partai Golkar.
Tidak terlihat saat ini. Semua calon tampaknya.

tidak terlihat saat ini
semua calon tampaknya

Ada kubu-kubuan yang demikian keras di Partai Golkar begitu.
Saya kira semuanya tampaknya akan bisa mencoba menahan diri.
Saya kira kontestasi yang keras harus tetap ada.
Harus tetap ada supaya.
Dan Golkar biasa soal itu.
Belum lagi kita bicara soal nanti apakah semangat Golkar bersih.
Yang seperti disampaikan Pak Erlangga dalam.
Pembukaan Rapimnas pagi tadi begitu.
Apakah ini artinya akan merombak keseluruhan?
Formasi yang ada sekarang.
Kepemimpinan DPP.
Pak Airlangga mau tidak mau akan melakukan.
Lanjutan dari Munas Rekonsiliasi di Bali.
Saya menyebut ini munas rekonsolidasi.
Karena seharusnya setelah rekonsiliasi Pak Setia Novanto.
harus ada konsolidasi
Harusnya konsolidasi kan.
Belum sempat konsolidasi.
Belum sempat kaderisasi.
Sudah bermasalah lagi.
Yang berkontribusi di dalam.
Membangun kembali konsensus Partai Golkar pada hari ini.
Harusnya diberi tempat.
Karena kalau terpecah itu memang.
2 tahun ke depan ini kritis gitu.
Kritis bagi Partai Golkar.
Mungkin ini yang menjadi alasan.
Para elit Golkar menahan diri kali ya.
Seperti itu, menahan diri.
Agar nama partainya juga bisa terselamatkan.
Karena memang tahun politik 2018.
Kita akan ulas lebih lanjut lagi ya Pak Jayadi.
Setelah jeda dari Jakarta Convention Center.
Kami masih akan kembali.
Dan sambil menantikan nanti.
Pidato pembukaan dari Presiden Joko Widodo.
Dalam Musyawarah Nasional Luar Biasa Partai Golkar.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Yang kami siarkan secara langsung malam hari ini.
Dari Jakarta Convention Center.
Tempat berlangsungnya Rapimnas.
Dan juga Musyawarah Nasional Luar Biasa.
Saya masih bersama dengan Jayadi Hanan.
Memang Rapimnas sudah tutup ya.
Sekarang sudah masuk munaslup begitu.
Dan ini juga hal yang di luar kebiasaan.
Biasanya kan Rapimnas ke Munas.
Munas atau munaslup.
Misalnya itu ada jeda 2-3 minggu.
Biasanya seperti itu ya.
Ini memang urgent kalau menurut Anda ya?
Dari segi peristiwa politik.
Dari segi peristiwa politik yang segera segera harus dihadapi Golkar juga urgent.
Karena kan ini sudah Desember pertengahan.
Januari nanti sudah mulai pendaftaran untuk para calon kepala daerah.
Untuk pilkada serentak putaran terakhir siklus pertama tahun.
Kemudian Golkar juga sedang menghadapi verifikasi.
Untuk persiapan menjadi peserta pemilu 2019.
Jadi banyak sekali agenda politik nasional yang terkait dengan Golkar.
Dan itu memerlukan Golkar memiliki kepemimpinan yang definitif.
Karena itu memang harus segera.
Lagi pula kan tidak ada masalah krusial yang harus diselesaikan.
Dengan misalnya menunda Rapimnas sampai beberapa hari baru dilakukan Munaslub dan sebagainya.
Jadi sekali melaksanakan event itu beberapa ketentuan.
Anggaran dasar anggaran rumah tangga dari Partai Golkar bisa dipenuhi.
PR besar tentu saja dari ketua umum yang baru.
Walaupun nanti akan baru akan dikukuhkan setelah Munaslub selesai.
Tentu saja ya.
Tapi kan yang sudah diaklamasikan kan nama Pak Erlangga Hartarto.
Dan bahkan tadi pagi sudah memberikan pidato sebagai ketua umum Partai Golkar.
Nah, PR besarnya adalah membawa citra Golkar ini dari titik nadir menjadi titik balik gitu ya.
Ada lompatan besar atas nama elektabilitas tentu saja.
Karena tahun politik sudah dihadapi.
Tapi pertanyaannya, apakah dengan pergantian Setia Novanto ke Airlangga Hartarto
Maka akan secara otomatis bisa membuat Golkar melambung.
Lagi dari titik nadir yang sekarang ini.
Yang otomatis adalah selama ini kan kasus-kasus korupsi besar yang sedang melanda bangsa ini.
Terutama kasus iktp.
Meskipun publik tahu bahwa itu tidak hanya elit Golkar yang terlibat.
Tapi efek negatifnya itu lebih banyak tertuju kepada Partai Golkar.
Karena Ya, karena bagaimanapun figur ketua umum Partai Golkar yang dianggap sebagai tanda kutip. Secara politik ya,
Simbol Partai Golkar itu dianggap sebagai bagian dari pembuat skenario utama.
Dari korupsi, mega korupsi itu.
Sehingga kasus-kasus itu kemudian diamplifikasi lagi dengan banyaknya kepala daerah.
Yang kebetulan adalah Golkar tertangkap tangan ya.
Terlepas dari soal praduga tak bersalah.
Tapi itu membuat citra negatif Partai Golkar menjadi lebih terpuruk lagi di mata publik.
Nah, dengan dilepaskannya salah satu sumber masalah itu.
Dalam hal ini Pak Setya Novanto.
Maka itu kan berarti salah satu beban Golkar itu lepas.
Dengan demikian beban itu tidak menyeret Golkar untuk terpuruk lebih jauh.
paling tidak ngerem berarti ya
Mudah-mudahan itu menyetop pendarahan.
Menyetop pendarahan yang selama ini terjadi.
Nah, yang kedua kemudian tergantung kepada bagaimana konsolidasi di internal Partai Golkar.
Nah, supaya konsolidasi di internal Partai Golkar berlangsung dengan baik juga, dengan solid.
Maka diperlukan kepemimpinan yang memang bisa diterima oleh semua paksi-paksi yang ada di Partai Golkar.
Kalau kita perhatikan rekam jejak Pak Airlangga Hartarto, tampaknya dia memenuhi syarat untuk itu.
Dari sisi bahwa dia orang yang cenderung tidak punya faksionalisme.
menjaga posisi yang tengah ya
Dia cenderung punya posisi yang agak cenderung independen, cenderung di tengah.
Cenderung netral ya.
Karena itu dia pun bisa memainkan peran sebagai seorang menteri mewakili Partai Golkar cukup baik.
Ketika dia menjadi menteri yang sampai ini.
Sampai hari ini masih dia pegang.
Nah, yang ketiga, ya, generasi Pak Airlangga Hartarto.
Bukan hanya Pak Airlangga Hartarto, ada Pak Priyo di situ, ada Aziz Syamsuddin, ada Idrus Marham.
Ada 7 atau 8 orang yang kemarin di Munaslub Bali.
Ini boleh disebut sebagai pemimpin generasi baru Golkar.
Karena Pak Setya Novanto boleh disebut pemimpin transisi dari eranya Pak Ical dan generasinya.
Novanto. Nah, sekarang ini era pemimpin yang lebih baru di Golkar.
Yang akan lebih mampu menjangkau pemilih jenis baru di Indonesia.
Oh, bisa seperti itu.
Tahun 2019 itu pemilih Indonesia yang berusia 39 tahun ke bawah itu jumlahnya sekitar 55%.
Itu artinya Golkar tidak bisa lagi mengandalkan cara-cara lama.
Golkar tetap bisa merawat konstituen lamanya yang.
tapi harus meng grab pemilih pemilih karakter
tapi pemilih pemilih karakter
tapi pemilih pemilih karakter
Pemilih-pemilih karakter baru itu harus mereka segera.
Nah, itu memerlukan kepemimpinan yang baru yang bergerak secara solid.
Tidak direcoki oleh persoalan untuk menyelesaikan faksionalisasi itu.
Nanti setelah rekonsolidasi ini diharapkan akan tercipta mekanisme kelembagaan baru bagi Golkar.
Untuk menyelesaikan apa namanya kalau ada persoalan-persoalan internal.
Selama ini kan Golkar partai yang sebetulnya paling matang sebetulnya.
Tapi ketika menyelesaikan persoalan internal.
Itu termasuk salah satu yang paling banyak melahirkan perpecahan-perpecahan gitu.
Nah, dengan adanya konsolidasi setelah Munas kali ini atau setelah Rapimnas.
Kepemimpinan yang baru tanpa diganggu oleh terlalu banyaknya faktor.
Tapi harga yang harus dibayar jika kemudian atas nama konsolidasi tadi yang memang akan dilakukan oleh Erlangga Hartarto.
Apakah ini artinya kemudian harga yang harus dibayar adalah kompromis?
Karena kemudian kalau memang kemudian kompromis, maka faksi-faksi yang sebelumnya yang memang sudah ada di Partai Golkar.
Dan terutama faksi yang selama ini mengelilingi ketua umum sebelumnya Setia Novanto begitu, juga akan tetap dipertahankan di sana.
Tentu kan ketika membuat kompromi itu ada parameter yang bisa dibangun gitu.
Jadi parameter yang harus dibangun adalah.
Semua paksi boleh masuk, tetapi ada kriteria-kriteria yang bisa dibangun.
Antara lain misalnya kalau Golkar memang berhikmat untuk mengatakan suara rakyat suara Golkar atau sebaliknya suara Golkar suara rakyat.
Salah satu problem yang ingin segera diselesaikan oleh rakyat Indonesia menurut berbagai survei sejak tahun 2004 adalah korupsi.
Atau kepemimpinan yang diinginkan oleh rakyat itu adalah kepemimpinan yang bebas korupsi, bersih gitu.
Maka parameter itu.
Harus dipakai.
Jadi saya kira masih mestinya ya masih cukup banyak orang-orang dari berbagai faksi di Partai Golkar yang masih bisa diandalkan dari berbagai minimal tidak buru-buru amat begitu. Dari
Dari segi track record bersih itu.
Walaupun nanti juga pasti ada tawar menawar yang alot ya.
Karena kan kalau kita lihat Pak Setia Novanto ketika beberapa kali wacana Munaslub ini diajukan, itu juga luar biasa dinamika di dalam internal Partai Golkar.
Apalagi ketika memenangkan pra peradilan yang pertama.
Itu kan sempat goyang juga semua elit Golkar yang sempat maju untuk mendorong Munaslup.
Akhirnya sempat informasi yang kami dengar bahkan sempat cium tangan.
Tapi ada juga yang nekat dan akhirnya dipecat juga.
Artinya apakah ini kemudian nanti komprominya juga akan agak alot?
Terutama ketika nanti penunjukan sekjen, penunjukan ketua DPP bidang Bapilu misalnya dan sebagainya.
Kita lanjutkan ya setelah.
Jeda berikut kami masih akan segera kembali dengan perbincangan ini dari Jakarta Convention Center.
Tetaplah bersama kami.
Baik, masih dari Jakarta Convention Center.
Dan kita masih menantikan.
Nanti pidato pembukaan dari Presiden Joko Widodo untuk Forum Musyawarah Nasional Luar Biasa Partai Golkar pada hari ini.
Saya kembali ke Pak Jayadi terlebih dahulu.
Jadi kalau tadi misalnya konsolidasi.
Kemudian pasti di situ ada kompromi.
Nah, pertanyaannya ketika kompromi, apakah ini sejalan dengan rencana membuat Golkar bersih?
Kenapa ada dugaan ini?
Sebenarnya bukan kemudian sebagai justifikasi kepada orang-orang di lingkaran Pak Setia Novanto itu artinya tidak bersih.
Tapi sering kali.
Kan kita bicara citra.
Seringkali ketika Pak Setia Novanto diminta untuk mundur atas nama partai.
Itu kan juga terjadi dinamika yang luar biasa kan.
Bahkan ketika tersangka pertama.
Kemudian dorongan Munaslup.
Kemudian muncul lagi apa namanya menang pra peradilan pertama.
Kembali lagi normal.
Nah, itu artinya akan ada beberapa perlawanan juga dari lingkaran Pak Setia Novanto yang ada di DPP tentu saja.
Nah, ketika sekarang kemudian akhirnya pada akhirnya munaslup.
Karena Pak Setia Novanto juga sudah masuk pada pengadilan tindak.
Pidana korupsi begitu.
Apakah tawar menawar ini kemudian akan alot komprominya, misalnya terutama ketika posisi sekjen misalnya?
Karena sekjen adalah orang kedua terpenting di partai politik, yang tanda tangannya juga dinilai oleh KPU.
Bagaimana menurut Anda?
Saya kira begini.
Fakta bahwa Rapimnas bisa berlangsung mulus.
Diawali dengan rapat pleno.
Yang juga berlangsung mulus.
Dan berakhir dengan aklamasi untuk menunjuk Pak Airlangga.
Itu sudah menunjukkan bahwa memang.
Semua pihak sudah menyadari bahwa mereka paksi-paksi ini.
Berada pada posisi untuk lebih mengutamakan konsensus di dalam.
Daripada mengutamakan ego faksi masing-masing.
Jadi jalan kompromi sudah ada.
Nah, apa namanya, pertanyaannya kemudian siapa yang akan masuk kan gitu.
Kalau itu kan tinggal persoalan bagaimana menyeleksi nama-nama orang per orang.
Kan itu bisa dilihat.
Orang per orang itu. Apakah betul bahwa Pak Setya Novanto sebagai sebuah simbol sebuah faksi itu masih kuat?
Itu kita juga tidak tahu.
Karena kan faksionalisasi dalam tubuh Partai Golkar.
Itu sering kali bukan faksionalisasi ideologis.
Ini lebih ke faksionalisasi yang sifatnya.
Seringkali sifatnya terkait dengan personal tertentu.
Atau terkait dengan kepemimpinan tertentu.
Tidak bersifat ideologis.
Seperti di partai-partai yang memiliki ideologi yang banyak.
Di partai-partai Islam maupun di partai-partai nasionalis ya.
Di Partai Golkar tidak seperti itu saya lihat.
Karena itu orang-orang yang selama ini katakanlah mendukung Setia Novanto.
Itu akan lebih mudah untuk realistis.
Bukan saklek banget mereka yang berada di lingkar Setia Novanto. Iya, karena
Karena kalau tidak kan akan merugikan mereka juga gitu.
Tidak mudah loh untuk pindah misalnya dari sebuah partai besar seperti Golkar.
Untuk pindah ke partai lain misalnya.
Sebagai seorang pribadi.
Kecuali dia seorang yang memang bagian dari paksi yang besar.
Kalah di Golkar, lalu dia membawa paksi itu keluar membuat partai baru.
Kalau soal personal.
Personal itu kan lebih mudah untuk.
Jadi lebih realistis, oh ya udahlah tinggalin Pak Setia Novanto.
Saya kira ya itu akan lebih.
Dan kemudian melakukan adaptasi dengan pola yang baru ini.
dan saya kira memang
Dan saya kira memang tidak ada pilihan lain dari Partai Golkar.
Kecuali untuk betul-betul memenuhi apa yang dia sampaikan.
Bahwa masyarakat itu jelas kok pesannya.
Jelas bahwa masyarakat menginginkan agar partai segera berbenah.
Nah, saya kira kalau Golkar terlambat merespon itu,
Yang seharusnya tidak boleh.
Karena Golkar adalah salah satu partai yang paling matang.
Memiliki infrastruktur yang paling lengkap.
Saya kira harusnya Golkar lebih cepat untuk mengambil momen itu.
Sehingga kemudian dia mendapatkan kembali kepercayaan dari rakyat gitu. Nah,
Nah, itu harus didahului oleh kemampuan mereka untuk melakukan konsolidasi di dalam.
Jadi kompromi yang saya maksud itu maksudnya adalah.
Jadi nggak akan terlihat terlalu alot begitu ya tawar untuk pembentukan formatur itu.
Ya, kompromi itu akan alot kalau misalnya maksudnya itu.
Ada kelompok yang merasa dikalahkan.
Lalu ini kelompok yang menang.
Ini tidak mau mengakomodasi kelompok yang kalah.
kalau sekarang kan tampaknya tidak ada
tapi kira kira itu tidak akan terjadi itu ya
Nampaknya tidak ada kelompok yang kalah saat ini.
Karena kan aklamasi.
Sudah aklamasi.
Kecuali nanti paling ada.
Ada perdebatan yang mungkin seru.
Soal apakah jabatan Airlangga Hartarto.
akan sampai lima tahun sampai dua ribu dua puluh dua atau tidak
Paling mungkin perdebatannya di situ nanti.
Yang dugaan saya tidak akan sampai memunculkan perkubuan yang terlalu keras pada saat ini.
Apalagi kalau misalnya sempat dipertanyakan.
Apakah akan merubah haluan politik menjadi partai pendukung?
Ataukah di luar oposisi gitu.
Itu sangat jauh lagi malah ya.
Kemungkinan itu tetap ada.
Tetapi kalau melihat apa namanya.
Manuver-manuver atau track record Partai Golkar selama ini.
Tampaknya agak sulit bagi Golkar untuk mengubah secara drastis.
Dari selama ini menjadi partai pendukung pemerintah.
tiba tiba keluar menjadi partai yang berpengaruh
Menjadi partai yang tidak lagi mendukung pemerintah.
Atau menjadi bagian dari oposisi gitu.
Apa insentifnya itu yang pertanyaannya.
Insentif bagi Golkar.
Kan salah satu problem Golkar sekarang adalah persoalan bagaimana melakukan konsolidasi.
Agar untuk melakukan rekonsolidasi seluruh Indonesia.
Itu lebih baik Golkar itu menjadi pendukung partai pemerintah.
Karena dengan demikian dia akan memiliki keleluasaan.
Dalam melakukan konsolidasi itu dari pusat sampai ke daerah.
Oh, kalau dia memilih berada di luar pemerintahan itu malah akan sangat sulit melakukan konsolidasi.
Ya, akan kesulitan karena posisi Golkar lebih banyak akan mencoba.
Masalah akses kekuasaan ini bukan?
Iya, akses kekuasaannya akan lebih sulit kan gitu.
Dan bukan rahasia lagi bahwa akses kekuasaan menjadi penting bagi partai-partai di Indonesia.
Karena akses kekuasaan juga berarti akses kepada sumber-sumber daya yang lain.
Itu yang paling penting sebenarnya.
Yang penting dan itu diperlukan untuk konsolidasi kan.
Mudah-mudahan akses akses kepada sumber daya itu akses akses yang sifatnya legal gitu.
Oke, kalau kita simak juga pernyataan dari pihak istana.
Gitu ya, pihak istana dalam hal ini mereka yang berada di lingkaran istana.
Tetapi juga menjadi apa namanya menteri begitu ya di sana.
Tapi sebelumnya saya mendapatkan informasi untuk kita dengarkan terlebih dahulu.
Pidato dari Ketua Umum Partai Golkar yang akan nanti dikukuhkan dalam Munaslub kali ini.
Airlangga Hartarto berikut ini.
Yang saya hormati Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo yang kami banggakan.
Yang kami hormati Wakil Presiden Republik Indonesia, Bapak.
KM Jusuf Kalla yang kami banggakan sekaligus Ketua Umum Partai Golkar.
Yang kami hormati Presiden ketiga Republik Indonesia, Bapak Baharudin Yusuf Habibie.
Yang juga Ketua Dewan Kehormatan Partai Golkar.
Yang kami hormati Presiden kelima Republik Indonesia.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Sekaligus Ketua Umum PDIP.
Yang kami hormati pimpinan lembaga-lembaga negara.
Ketua MPR Pak Zulkifli Hasan.
Merangkap Ketua Umum PAN.
Ketua DPD Bapak Usman Sabta Odang.
Merangkap Ketua Umum Hanura.
yang kami hormati
Yang kami hormati para Menteri Kabinet Kerja.
Para senior partai.
Ketua Dewan Pembina Pak Abu Rizal Bakri.
Wakil Ketua Dewan Pakar Pak Akbar Tanjung.
Dewan Kehormatan, Pak.
Wakil Ketua Dewan Pakar Bapak Akbar Tanjung.
Serta senior Partai Golkar Pak Ginanjar Kartasasmita.
Segenap jajaran DPP.
Serta organisasi yang didirikan dan mendirikan Partai Golkar.
Fraksi Partai Golkar.
Beserta seluruh jajarannya.
Segenap pimpinan daerah serta jajarannya.
Baik yang berasal dari provinsi maupun kabupaten dan kota.
Dari seluruh penjuru tanah.
Air.
Di mana mereka semua adalah ujung tombak partai yang sangat membanggakan.
Bapak Ibu hadirin dan hadirat yang saya muliakan.
Pertama-tama izinkanlah saya mengajak seluruh hadirin untuk memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hanya atas rahmatnya lah kita semua dapat bersama-sama pada malam yang penting ini.
Selanjutnya, mewakili seluruh keluarga besar Partai Golkar.
Saya ingin memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada Bapak Joko Widodo.
Sebagai Presiden Republik Indonesia, tentunya beliau mempunyai waktu yang sangat terbatas.
Namun demikian, beliau masih menyempatkan diri untuk hadir bersama kita pada malam hari ini.
Kami menganggap bahwa semua ini tentunya adalah sebuah pertanda baik.
Serta sebuah uluran tali persahabatan bagi Partai Golkar.
Dalam kesempatan ini pula, saya ingin mengucapkan salam hangat serta terima kasih dari hati yang tulus.
Kepada segenap pimpinan DPD Partai Golkar dari seluruh penjuru tanah air. Indonesia adalah negara yang besar dan luas. Namun dalam waktu singkat, semua elemen
Kecintaan, serta loyalitas kita kepada Partai Golkar.
Dalam beberapa bulan terakhir, akibat kontroversi yang seolah tanpa henti.
Pohon beringin diterpa badai yang dahsyat.
Elektabilitas partai menurun tajam ke titik terendah.
Dalam survei terakhir, posisi Partai Golkar malah merosot ke posisi nomor 3.
Fakta ini tentu menempatkan kami dalam sebuah persimpangan jalan yang tajam.
Karena itulah semua elemen Partai Golkar bertekad untuk membuka sebuah lembaran baru.
Kami ingin melangkah ke depan, merebut kembali kejayaan partai.
Serta memberikan pengabdian yang lebih baik bagi tanah air kita tercinta.
Pagi tadi dalam pembukaan Rapimnas saya sudah tegaskan bahwa Partai Golkar pernah menjadi partai nomor satu.
Dan pernah pula menjadi partai nomor dua.
Tapi kami tidak akan pernah membiarkan Partai Golkar untuk menjadi partai nomor.
Kami akan bekerja keras dengan menjadi partai yang bersih, berintegritas.
Serta dengan aplikasi metode kampanye yang modern.
Partai Golkar yakin bahwa kami akan kembali menjadi partai papan atas yang solid dan tangguh.
Tekad kami sudah bulat.
Hati kami sudah menyatu.
Lewat forum tertinggi partai, yaitu Munaslub.
Kami akan meraih momentum baru untuk menyambut datangnya Pilkada 2018 serta Pemilu 2019.
Sebelum saya melanjutkan sambutan ini, izinkanlah saya bertanya kepada seluruh kekuatan Partai Golkar yang hadir saat ini.
Siapkah saudara-saudara untuk merebut kembali kejayaan Partai Golkar?
Yakinkah saudara-saudara bahwa Partai Golkar akan bangkit kembali?
Bapak Presiden, Wakil Presiden yang saya muliakan, hadirin yang saya hormati.
Partai Golkar bukanlah partai kemarin sore.
Dengan organisasi yang paling solid dari Sabang sampai Merauke, Partai Golkar sesungguhnya lah adalah salah satu aset demokrasi Indonesia yang terkemuka dan dapat diandalkan.
Beberapa hari yang lalu, Bapak Presiden Joko Widodo menghadiri Rakornas PDIP yang dipimpin oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Saya mendapat kehormatan untuk hadir dalam acara penting tersebut.
Dan saya juga melihat Bapak Presiden mengenakan kemeja lengan panjang berwarna merah.
Alangkah gagahnya warna merah menyala.
Namun saya perlu berkata di sini bahwa kalau warna merah adalah pertanda berani dan keberanian.
Maka warna kuning adalah simbol tanaman padi yang menghidupkan manusia.
Warna kuning adalah sebuah simbol yang melambangkan kesuburan serta kesejahteraan rakyat.
Itulah ciri kebesaran Partai Golkar.
Kekuatan kuning atau the yellow power.
Bagi kami, politik bukan sekedar percaturan kekuasaan.
Politik adalah sebuah pengabdian.
Sebuah cara untuk berpartisipasi dalam kerja besar membangun kesejahteraan seluruh Indonesia.
Dengan mengatakan itu, kami tidak ingin mengatakan bahwa hanya warna kuning atau warna merah saja yang penting.
Semua partai di Indonesia memiliki.
Warna dan filosofi masing-masing yang juga tidak kurang pentingnya.
Bagi Partai Golkar, semuanya adalah representasi kemajemukan Indonesia yang perlu dibanggakan.
Bahkan sejak lama Partai Golkar sudah bertekad bahwa jika soalnya adalah kepentingan nasional.
Atau jika Ibu Pertiwi memang membutuhkan.
Maka seluruh warna yang ada harus lebur menjadi satu.
Harus tunduk di bawah satu kepentingan.
Satu bendera, yaitu Sang Saka Merah Putih yang kita junjung tinggi.
Selain masalah warna, perlu pula kami sampaikan, khususnya bagi Bapak Presiden.
Bahwa kata kunci bagi Partai Golkar adalah karya.
Yang berasal dari asal usul kami, golongan karya.
Filosofi di balik karta karya ini sangat mendalam.
Sebab ia mencerminkan kehendak untuk berbuat dan bekerja secara nyata.
Dan mendorong kemajuan Indonesia.
Karena itulah, dengan filosofi yang mendalam, keluarga besar Partai Golkar merasa akrab.
Dan sangat cocok.
Dengan Bapak Joko Widodo yang selama ini dikenal dengan semboyan.
Kerja, kerja, dan kerja.
Karya dan kerja, dua kata, satu hati.
Saya ulangi, dua kata, satu hati.
Alangkah indahnya, alangkah eloknya, dan sangat pas untuk melangkah bersama.
Dalam membangun negeri kita yang kita cintai.
Dengan demikian dukungan Partai Golkar kepada Bapak Presiden.
Baik sebagai pimpinan tertinggi pemerintah.
Maupun sebagai calon presiden 2019 nanti.
Adalah sebuah dukungan dari hati yang tulus.
Dan dilandasi oleh persahabatan dan pemikiran yang mendalam.
Pernyataan sikap hasil Rapimnas menegaskan.
Bahwa pencalonan Bapak Presiden sebagai calon presiden.
Pada Pilpres dan 2019 sampai 2024.
Adalah mengharapkan Bapak Presiden.
Secara tegas Partai Golkar mendukung Bapak dua periode.
Insya Allah semua itu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan didukung oleh seluruh rakyat Indonesia.
Bapak Presiden yang saya hormati, hadirin yang saya muliakan.
Perjalanan Republik Indonesia sudah cukup jauh.
Kita menjadi negara berpenghasilan menengah.
Untuk rakyat yang semakin terdidik.
Serta kualitas hidup yang semakin meningkat.
Tahun 2045 kurang lebih satu generasi lagi.
Republik ini akan berusia satu abad.
Partai Golkar sudah bertekad.
Bahwa pada tahun tersebut.
Indonesia sudah sepenuhnya menjadi negara maju.
Mandiri, dan sejahtera.
Tidak kalah dengan negara lain.
Baik di Asia, Eropa maupun di Amerika.
Untuk mencapai tujuan tersebut,
Kami menghimbau agar kita tidak membuat waktu.
Kita bergerak cepat merebut teknologi.
Mengejar ilmu pengetahuan.
Membangun infrastruktur, menggalakkan industri.
Karenanya kami bersyukur Bapak Presiden.
Melakukan itu semua dengan sepenuh hati.
Dan dengan semangat pantang menyerah.
Akhirnya kami menyampaikan apresiasi.
Dan berterima kasih kepada Bapak Presiden.
Yang telah hadir di tengah-tengah kami.
Pada malam yang penting ini.
Saya juga menyampaikan terima kasih.
Dari hati yang mendalam kepada seluruh pihak yang hadir.
Para undangan yang terhormat.
Seluruh panitia kader.
Serta jajaran pimpinan Partai Golkar.
Di pusat dan di daerah.
Sebagai penutup, izinkan saya mengutip.
Ucapan Bung Karno yang bermakna sangat mendalam.
Bung Karno mengatakan.
Sebagai manusia biasa.
Saya tidak luput dari kekurangan dan kesalahan.
Hanya kebahagiaanku ialah dalam mengabdi kepada Tuhan.
Kepada tanah air dan kepada bangsa.
Kata-kata Bung Karno ini adalah bagian dari teks Dedication of Life.
Yang mengandung filosofi mendasar tentang hidup dan pengabdian.
Akhirnya sesuai dengan tradisi Partai Golkar.
Saya juga ingin berpantun.
Siang malam silih berganti.
Bulan purnama langitnya cerah.
Partai Golkar partai yang sakti.
Terus bertahan tanpa menyerah.
Ibu Pertiwi tersenyum manis.
Selendang kuning di tepi pantai.
Rebut kembali kejayaan partai.
Saya ingin juga untuk mengetes yel-yel.
Jadi saya minta kader-kader mengulang yelnya ini.
Kalau saya bilang Golkar, jawaban pertama bersih.
Yang kedua, kalau saya bilang Golkar, jawabannya menang.
Dan yang ketiga, izin Pak Presiden.
Kalau saya bilang Jokowi, jawabannya dua periode.
Kader Golkar siap?
Demikian sambutan kami selanjutnya.
Kami mohon dengan hormat Bapak Presiden.
Untuk memberi sambutan serta membuka secara resmi.
Munaslup Partai Golkar.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai tanda peresmian pembukaan Musyawarah Nasional Luar Biasa Partai Golongan Karya. Bapak Joko.
Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia, Bapak Haji Muhammad Jusuf Kalla.
Yang saya hormati Presiden ketiga Republik Indonesia,
Yang saya hormati Presiden kelima Republik Indonesia, Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri.
Yang saya hormati para pimpinan lembaga negara, para menteri kabinet kerja,
Seluruh ketua umum partai politik yang hadir.
Yang saya hormati, yang saya banggakan, para ketua DPD tingkat 1 dan tingkat 2 Golkar se-Indonesia.
Jajaran Dewan Pembina, Dewan Kehormatan, Dewan Pakar Partai Golkar yang saya hormati.
Hadirin tamu undangan yang berbahagia.
Akhir November bulan yang lalu, saya sempat was-was.
Kabar-kabarnya, ini ada kabar, entah benar entah tidak.
Golkar sempat memanas.
Golkar sempat menghangat.
Tapi setelah saya dalami, saya cek bagusnya ternyata hanya hangat-hangat kuku.
Tidak sampai panas.
Oleh karena itu, ketika saya menerima surat permohonan untuk bertemu dengan saya dari DPD 1 Golongan Karya.
Ya saat itu juga.
Saya sampaikan, saya terima.
Bahkan selesai acara, seluruh ketua DPD minta foto satu-satu, saya layani.
Karena merupakan tamu istimewa saya.
Ada juga yang minta selfie, silakan. Saya juga layan.
saya juga minta selfie
Hadirin.
Kalian yang saya hormati.
Seluruh kader Golkar yang saya banggakan.
Kita semua tahu, Partai Golkar itu adalah partai besar.
Banyak politikus ulung di dalamnya.
Banyak punya teknologi.

Punya banyak negarawan yang disegani.
Partai yang kekuatan kadernya paling merata di seluruh Nusantara.
Infrastruktur instrumennya sampai ke bawah, sampai ke desa, sampai ke RT.
Jika Golkar tidak utuh,
Jika di internal Golkar.
Ini tidak bagus untuk Golkar maupun untuk politik nasional.
Jadi saat saya menerima DPD 1 Golkar kemarin,
Jangan sampai Partai Golkar ini pecah.
Titipan pesan saya hanya itu.
Tetapi dari DPD DPD menyampaikan kepada saya.
Pak, tapi boleh.
Kami menyampaikan sesuatu ya silahkan.
Disampaikan ke saya hanya mendengar loh ya, saya nggak komentari apa-apa.
Pak Airlangga Hartarto menjadi Ketua Umum Golkar.
Saya iseng-iseng tanya, apakah ada aspirasi lain?
Saya tengok kanan, saya tengok kiri.
Nggak ada, Pak.
Ya, artinya sudah bulat.
Saya nggak mempengaruhi.
Ini saya hanya menceritakan pertemuan saat itu.
Saya juga ingin mengingatkan kepada kita semuanya.
Jangan sampai pertentangan-pertentangan itu.
Menyebabkan energi besar Partai Golkar itu.
Habis yang tidak ada manfaatnya.
Saya tahu ada grup-grup besar di Partai Golkar.
Ini belak-belakan saja.
Ada grupnya Pak Jusuf Kalla, ada.
Ada grup besar dari Pak Aburizal Bakrie, ada.
Ada juga grupnya Pak Luhut Binsar Panjaitan ada.
Diam-diam tapi ada.
Ada juga guru besarnya Pak Akbar Tanjung, ada.
Semua orang tahu.
Ada juga guru besarnya Pak Agung Laksono, ada.
Dan grup-grup besar yang lainnya.
Tapi yang saya lihat dari
Ya tadi yang saya sampaikan.
Kita harus ingat.
Bahwa sebentar lagi kita akan
Masuk ke tahun politik.
Soliditas Golkar dibutuhkan oleh negara kita Indonesia.
Masalah di Golkar akan mempunyai dampak politik yang besar terhadap politik nasional.
Golkar yang solid akan menjadi Golkar yang produktif dan profesional.
Profesionalisme harus terus ditingkatkan oleh Partai Golkar.
Banyak yang menyarankan bahwa Golkar perlu kembali ke jati diri.
Pada identitas sebagai partai karya, partai yang bekerja.
Ada yang menyarankan kepada saya, tapi memang sekarang kan memang masih tetap Golkar itu sebagai partai karya.
Hadirin sekalian, seluruh kader Partai Golkar yang saya hormati, yang saya banggakan.
Saya tahu Partai Golkar adalah partai besar dan selalu memberikan dukungan terhadap program-program strategis pemerintah.
Untuk peran aktif Golkar dalam menjaga Pancasila.
Merawat Bhinneka Tunggal Ika, menegakkan Undang-Undang Dasar 1945.
Saya pada kesempatan yang berbahagia ini mengucapkan terima kasih.
Juga untuk dukungan Partai Golkar dalam mensukseskan kebijakan-kebijakan ekonomi dan politik.
Seperti dalam tax amnesty, dalam pilkada serentak juga saya ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Untuk seluruh rakyat. Apa yang telah dilakukan pemerintah dalam 3 tahun ini dan
Ke depannya adalah.
Karya untuk mewujudkan pembangunan Indonesia sentris, membangun dari Sabang sampai Merauke, dari Pulau Miangas sampai Pulau Rote.
Pembangunan yang meningkatkan akses pekerjaan yang lebih.
Baik, redistribusi pendapat.

Kita selesaikan, mengatasi kemiskinan,
Mengatasi ketimpangan, mengatasi pengangguran yang masih banyak. Berbagai pekerjaan.
Besar yang saya sebutkan tadi membutuhkan peran kader-kader Golkar, membutuhkan sentuhan kader-kader Golkar. Kader-kader Golkar yang
Sudah matang, yang sudah malang melintang dalam proses pembangunan Indonesia. Kader-kader Golkar yang paham seluk-beluk politik.
Menjalankan sebuah karya. Untuk itu saya mengajak keluarga besar Partai.
kami mohon untuk ketua umum dpp partai golkar
Keemasan negara kita Indonesia. Apalagi sebentar lagi kita akan masuk ke tahun politik.
ketua organizing committee munas luar biasa partai golkar untuk bisa mendampingi
Legislatif nasional dan pemilihan presiden wakil presiden. Oleh karena
Karena itu, sekali lagi, Golkar harus solid, Golkar harus utuh, seperti

Semakin besar dan menjadi bagian penting dari pembangunan.
Politik di Indonesia. Menurut saya, saingan berat Partai Golkar.
Saingan beratnya hanya dengan PDI Perjuangan.
Kalau tadi Pak Airlangga menyampaikan masalah kekhawatiran di nomor 3, enggak. Saya yakin.
Enggak. Saya meyakini tidak. Hanya enggak tahu kalau bersaing.
Dengan PDI Perjuangan seperti apa, saya nggak bisa menjawab. Karena Ibu Ketua
Umum PDI Perjuangan ada di sini.
Kalau nggak ada mungkin saya bisa jawab. Oleh sebab itu, dengan
Mengucap Bismillahirrahmanirrahim, saya secara resmi membuka.
Buka Musyawarah Nasional luar biasa Partai Golkar.
Tahun 2017. Saya mengharapkan hasil terbaik akan lahir dari Munaslup.
Kali ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Om Santi Santi Santi Om Namo Buddhaya.
Kami mohon untuk Ketua Umum DPP Partai Golkar.
Beserta Ketua Penyelenggara, Ketua Steering Committee, Ketua.
Organizing Committee Munas Luar Biasa Partai Golkar.
Untuk bisa mendampingi.
Thank you.
Thank you.
kami ingin meminta ketua umum dpp partai golkar
untuk berkongsi tentang hal tersebut
kami ingin meminta ketua umum dpp partai golkar
untuk berkongsi tentang hal tersebut

Terpilih Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Hartarto yang akan dikukuhkan pada malam hari ini, walaupun Munaslub belum selesai.
Juga memang menarik bahwa sudah disebut sebagai ketua umum terpilih.
Dan juga kita langsung dengarkan tadi juga pidato yang cukup menyentil sebenarnya.
Ya, cukup jenaka dan cukup menyentil dari Presiden Joko Widodo.
Yang menceritakan ada kelompoknya Pak Yusuf Kalla, ada kelompoknya Pak Abu Rizal Bakri.
Ada kelompoknya Pak Luhut Binsar Panjaitan, walaupun diem-diem ternyata ada kelompoknya.
Ini menarik karena kita nanti juga akan bicara faksi-faksi.
Selain dengan Pak Jayadi Hanan, saya perkenalkan saat ini saya sudah bersama dengan Steering Committee.
Yang menggelar Musyawarah Nasional Luar Biasa malam hari ini, Bang Andi Sinulingga.
Bang Andi atau Bang Ucok saya sapanya ya.
Selamat malam, terima kasih sudah hadir.
Nanti kita akan berbicara lebih jauh mengelaborasi.
Pak Erlangga bilang tidak terima kalau Partai Golkar ini nanti jadi partai nomor 3, nomor 4 gitu ya.
Tapi apa yang akan dilakukan setelah jeda berikutnya? Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Kami siarkan langsung dari arena Munaslup Partai Golkar.
Seperti yang sudah saya perkenalkan tadi, saya sudah bersama juga dengan steering committee dari Musyawarah Nasional Luar Biasa.
Juga pada malam hari ini Bang Andi Sinulingga.
Bang Andi, kalau kita dengar tadi ya pernyataan dari Pak Erlangga.
Hartarto, sebelum kita singgung soal pernyataan presiden ya.
Pak Erlangga sebagai ketua umum terpilih begitu.
Menyebutkan tidak terima kalau kemudian nanti Golkar bisa menjadi partai nomor 3, nomor 4 dan sebagainya.
Artinya butuh kerja keras.
Slogan sebenarnya ini sama dengan ketika Rapimnas tadi ya dibuka.
Slogan Golkar bersih.
Apa upaya yang akan dilakukan?
Kan selama ini disebutkan karena Pak Setia Novanto yang menjadi simbol partai.
Tersandra kasus korupsi, sekarang sudah diganti Pak Erlangga.
Tapi apakah ini menjamin kemudian bisa menjadi sebuah titik balik bagi Golkar?
Dengan mengusung Golkar bersih misalnya?
Jadi kalau kita lihat ke belakang ya, ada konflik, kemudian elektoral Golkar menurun.
Dilihat dari survei dan ketika kita keluar dari konflik itu dengan konsensus bersama.
Melakukan munaslup bersama.
Itu fakta juga menunjukkan bahwa elektoral Golkar meningkat dari survei-survei yang kita lakukan.
Dan yang kedua, pada waktu itu ketika kita memberikan dukungan kepada Pak Jokowi.
Itu juga surveinya meningkat.
Nah, dari sini semua apa yang kita mau sampaikan bahwa.
Sepanjang kebijakan-kebijakan dan langkah-langkah politik Partai Golkar itu.
Itu senafas dengan preferensi publik, itu pasti dapat apresiasi positif.
Nah, apresiasi positif itu tentu berbanding lurus dengan dorongan.
Elektoral yang mereka berikan kepada Partai Golkar.
Nah, hari ini kita lihat Pak Airlangga dengan berani.
Mengkampanyekan dan kemudian menjadikan slogan Golkar bersih.
Ini sudah benar.
Dan memang di sinilah persoalannya.
Yang kita para pengamat kayak Mas Jayadi dan lain-lain itu mengatakan bahwa.
Golkar bukan hanya cenderung toleran.
Tapi malah permisif terhadap perilaku koruptif.
Oleh karena itu melalui Munaslub ini.
Dan melalui slogan Pak Airlangga itu.
Performance DPP Partai Golkar ke depan.
Itu memang harus dipandang publik.
Ada keseriusan yang sungguh-sungguh mengarah ke situ.
Nah, orang-orang yang memang kita anggap bermasalah.
Terlibat persoalan korupsi.
Itu tidak boleh lagi ada dalam struktur ini.
Artinya ini akan ada revitalisasi besar-besaran tidak?
Harus dilakukan revitalisasi.
Pengurus DPP Golkar itu.
Itu haruslah orang-orang yang memang kompetensinya cukup.
Dedikasi bernegara, berbangsanya itu kuat.
Nah, dan kemudian punya integritas yang baik.
Kan kita semua ini sudah dilihat publik.
Di zaman keterbukaan ini publik dengan gampang bisa melihat postur orang.
Nah, oleh karena itu kepercayaan publik harus dibangun dengan wajah baru.
Sementara wajah baru.
Yang kedua, waktu berjalan harus dipertunjukkan bahwa memang ada perilaku baru.
Apa perilaku baru itu?
Perilaku yang memang sungguh-sungguh melakukan upaya menjadikan partai ini bersih.
Bukan berarti nanti nggak ada kader partai yang korup.
Mungkin masih ada nanti, Pak.
Tapi kalau itu dilakukan, partai harus berani tegas untuk memberhentikan.
Sehingga publik melihat ada upaya yang sungguh-sungguh dari partai.
Untuk melakukan apa yang dijadikan sebagai sebuah slogan.
Oke, sejenis fakta integritas yang pernah kita dengar ketika kita sindir partai yang lain.
Partai Demokrat pernah terjadi.
Ada badai yang cukup besar.
Di situ ketua umumnya juga kemudian tersandra.
Kasus korupsi dan lain sebagainya.
Kemudian di munas, apa di sebuah kongres atau munas istilahnya begitu.
Mereka kemudian mengeluarkan fakta integritas.
Bagaimana dengan Golkar? Apakah akan ada semacam ini?
Kalau kita lihat kemarin habis Munaslub, Mas Indra ya.
Kita juga sudah bikin fakta integritas.
Oh, yang di Bali itu ya?
Kita zero toleran terhadap perilaku koruptif dan narkoba.
Dan kemudian kita menjadikan slogan partai itu suara Golkar, suara rakyat.
Jadi ada dua hal yang mendasar secara konsepsi.
Yang pertama, itu soal demokrasi.
Yang memang menjadi permintaan publik.
kalau kita lihat tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Itu kan penurunan Golkar itu.
Itu karena dua hal.
Yang pertama adalah Golkar dianggap sebagai instrumen politik Orde Baru.
Yang tidak demokratis cenderung otoriter.
Dan kemudian Golkar dianggap sebagai sebuah instrumen Orde Baru yang koruptif.
Nah, kalau dua ini bisa dijawab.
Slogan itu kemarin dan
Itu adalah menjawab substansi dasar bagaimana membuat Golkar ini rebound.
Nah kan problemnya lagi-lagi.
Antara apa yang kita katakan.
Apa yang kita kajikan slogan?
Itu tidak tereksekusi dengan baik.
Contoh ada teman-teman yang sudah tersangkut korupsi.
Ada yang sudah terpidana.
Tapi tidak ada keberanian partai untuk memecat.
Ini yang sekarang Pak Erlangga diharapkan atau dituntut?
Nah, kita sudah ngomong sama Pak Airlangga.
Bahwa itu menjadi concern dia.
Nah, yang kedua.
Soal demokrasi itu tadi.
Kalau memang kita mengatakan suara Golkar suara rakyat.
Itu artinya suara rakyat menjadi standar pengambilan keputusan kita.
Nah, kemarin kan Mas Indra coba lihat.
Perdebatan kita sama teman-teman itu.
Kita karena memang kita konsisten dengan suara Golkar suara rakyat.
Maka preferensi publik kita jadikan sebagai dasar.
Untuk proses pengambilan kebijakan partai.
Harusnya semudah itu ya?
Semudah itu.
Semudah itu.
tapi nyatanya enggak
Berkutat-kutat di persoalan hukum.
Azas praduga tidak bersalah.
Nah, lagi-lagi nanti Mas Jayadi mungkin menjelaskan.
Lagi-lagi kan politik itu persepsi.
Nah, kalau di perusahaan.
Maka orientasinya adalah bagaimana mengeruk keuntungan secara kapital, finansial.
Tapi di partai yang kita mau tarik keuntungan itu kan elektoral.
Nah, bagaimana mungkin elektoral itu bisa kita dapatkan?
Kalau preferensi publik itu kita abaikan.
Dengan kerangka berpikir yang hanya bisa dimengerti oleh elit-elit partai.
Tapi ini kan tadi ketika kita berbicara sebelum kedatangan Bang Andi.
Ketika kemudian semangatnya adalah melakukan Golkar bersih.
Bersih-bersih tentunya, menghindarkan orang-orang.
Masalahnya kan ada beberapa orang yang.
Beberapa waktu terakhir paling tidak.
Itu begitu menjadi die hard Pak Setia Novanto untuk mempertahankan.
Dengan alasan hukum tadi yang Anda sempat singgung begitu.
Apakah ini kemudian akan menjadi bagian dari orang-orang yang akan dibersihkan?
Dalam tanda kutip oleh kepengurusannya Pak Erlangga Hartarto.
Dan kemudian konsekuensinya, apakah konsekuensinya itu bisa menimbulkan faksi-faksi yang lain masalahnya?
Karena tadi soalnya adalah konsolidasi PR yang terbesar yang harus dilakukan oleh Pak Erlangga.
Gini, kita harus menghindari personifikasi.
Personal. Saya nggak lihat personalnya, kita lihat pada kerangka dasarnya.
Jadi kalau memang orang sudah melakukan perilaku koruptif.
Siapa pun dia termasuk saya, itu partai harus tegas.
Nah, partai ini itu diinstalasi dengan kuat, tidak bersandar pada figur dan orang.
Kita orientasinya penguatan kelembagaan dan sistem.
Nah, memang ada anomali kemarin itu kita lihat bahwa.
Seolah-olah partai ini kan tidak berdaya secara kelembagaan.
Dan itu para pengamat juga yang bilang.
Pemberitaan media massa kita itu kita akui, tidak kita masalah.
Nah, oleh karena itu harus keluar dari situ.
Orang boleh datang dan pergi di Partai Golkar.
Sama dengan di Republik ini.
Orang boleh datang dan pergi.
Tapi republik dan partai ini harus tetap ada dan eksis.
Kira-kira semudah itu sebenarnya logikanya.
Oke, baik. Nanti kita akan lanjutkan lagi ya.
Dengan ulasan dari Pak Jayadi Hanan.
Kami masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini. Baik, masih bersama kami di CNN
Bang Jayadi, kalau misalnya tadi Anda simak lah paling kurang lebih sedikit banyak karena di sini cukup ramai jadi ya kita tidak bisa jelas mendengar karena memang ada di dalam.
Pernyataan dari Presiden Jokowi sempat mengungkapkan ada kelompoknya Pak JK.
Ada kelompoknya Pak Luhut.
Apakah ini kemudian mau menunjukkan bahwa
Kalau ingin membuat Golkar kembali tidak tersandar sejumlah persoalan.
Maka hentikanlah faksi-faksi atau persaingan-persaingan atau bagaimana?
Saya kira betul ya, betul ada bilang.
Dan itu kan sejalan dengan yang disampaikan oleh Pak Airlangga.
Yang sebelumnya menyampaikan pidato.
Salah satu pesan yang diinginkan adalah pesan.
Rekonsolidasi yang di dalamnya ada istilah revitalisasi.
Sekaligus sebetulnya melakukan akomodasi kepada semua yang ada.
Nah, jadi itu semacam pesan dari pihak luar, katakanlah begitu.
Untuk ya kalau Anda mau tetap besar seperti kata Pak Airlangga.
Artinya nggak boleh gontok-gontokan di dalam.
Kalau gontok-gontokan pada saat ini yang rugi Golkar sendiri.
Itu saya kira pesan-pesan paling pokok yang ingin disampaikan oleh Pak Jokowi. Gitu.
Baik, kalau pesan dari Ketua Umum terpilih Airlangga Hartarto hari ini.
Saya melihat ada tiga ya yang disampaikan.
Satu tadi yang disampaikan oleh Bang Andi.
Bahwa Pak Airlangga bertekad untuk menjadikan Golkar yang bersih.
Golkar yang mengikuti kehendak atau suara rakyat.
Dan bertekad untuk melakukan konsolidasi internal.
Dan hasilnya diharapkan akan menjadikan Golkar tetap memperoleh posisi nomor 1 atau nomor 2.
Begitu. Tidak mau jadi nomor tiga seperti yang sekarang mulai diprediksikan orang.
Jadi ini pesan sekaligus tekad internal Golkar.
Yang kedua yang saya lihat ini pesan politik terutama kepada Pak Jokowi.
Sekaligus kepada PDI Perjuangan sebagai partai terbesar.
Sekaligus juga mitra koalisi di pemerintahan.
Ada pesan yang jelas dari Pak Airlangga bahwa Pak Airlangga, Golkar tidak akan ke mana-mana.
Tetap akan berada di barisan pemerintah.
Simbol yang tadi, simbol yang disampaikan bahwa Pak Jokowi pakai. Dari jauh. Ya, kalau benar tidaknya tanyakan ke beliau-beliau.
Saya itu hanya mengamati dari jauh, bisa betul, bisa tidak betul.
Tanyakan ke beliau-beliau yang tadi saya sebutkan.
Atau tanyakan ke ketua umum atau ke sekjen.
Yang ketiga, pesannya spesifik kepada Pak Jokowi.
Soal karya, elemen karya yang ada di Golkar itu kata Pak Airlangga.
Cocok sekali dengan tekad Pak Jokowi untuk kerja.
Dan kerja itu. Jadi kerja dan karya dijadikan sebagai satu kesatuan.
Jadi tiga pesan utama itu, satu khusus untuk Golkar tekadnya.
Yang kedua untuk pesan politik rekonsiliasi apa namanya.
Tetap berada di barisan Jokowi dan bersama pemerintah.
Dan yang ketiga, dukungan kepada upaya untuk memperkuat.
Menuntaskan pembangunan ekonomi yang menjadi fokus dari pemerintah.
Di 2 tahun terakhir di tahun politik.
Karena tanpa stabilitas politik itu ekonomi akan sulit.

Baik, kita harus break terlebih dahulu, nanti kita akan segera kembali lagi.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Pertimbangannya 1, A, 2, B, 3, C. Oh, belum kok ditanya.
Kan belum, Munaslupnya kan baru berjalan.
Beliau jadi ketua umum, Pak. Apanya? Beliau kan sudah menjadi ketua umum Golkar. Di awal pemerintahan Bapak kan Ini nanti nunggu Munaslub.
beliau kan sudah menjadi ketua umum pak
Berlaku apa enggak? Berlaku nggak, Pak? Terima kasih. Satu.
Aja, saya ini selalu berdoa yang penting selamat.
Pak Setya Novanto untuk mengikuti proses hukum yang ada. Bapak Setya Novanto untuk mengundurkan diri. Baik.
Masih bersama kami di
Munaslub Partai Golkar di Jakarta Convention Center. Ada mantan.
Korbit Polhukam Partai Golkar.
Selamat malam, Bang Yoris. Baik, Bang Yoris tadi.
Ikut di dalam kan ya? Ikut mendengarkan pidato dari Pak Airlangga, kemudian juga Presiden Joko Widodo begitu ya.
Apa pesan yang Anda tangkap? Apakah memang kemudian dalam agenda Munaslub ini ke depan begitu?
Salah satunya adalah pemulihan kader-kader yang sempat dikeluarkan dari struktur partai.
Sebetulnya tadi secara substantif tidak.
Pertama, dari Ketua Umum dia hanya menyatakan tekad Golkar.
Untuk bagaimana bisa kembali bangkit, branding.
Hanya satu kata kunci.
Harus Golkar bersih, Golkar menang, Golkar bangkit, dan Golkar menang.
Itu yang beliau kutip itu.
Nah, kemudian dari Pak Jokowi.
Sebetulnya sangat cair kalau menurut saya.
Dia berani mengungkapkan bahwa.
Dia begitu mendapat surat dari teman-teman DPD.
Dia terima, kemudian mereka menyampaikan bahwa mereka ingin buat Pak Airlangga menjadi ketua umum.
Dan kemudian dia punya keyakinan.
Merujuk kepada tadi sambutan Ketua Umum Pak Airlangga bahwa
Sekarang Golkar pada peringkat ketiga.
Dan ini perlu untuk kita sikapi secara

Sudah mulai dibahas tidak soal periodisasi?
Apakah itu nanti akan 5 tahun atau
Itu enggak, itu nanti ini yang kita jangan.
Belum masuk kepada tahapan Munas.
Kita sudah berbicara tentang tahapan itu.
Biarkan itu, ini kita bicara tentang sekarang ini.
Dan Jokowi dengan santai.
Bahwa Golkar tidak mungkin berada di urutan ketiga.
Itu dia berani yakin, dia berani taruhan.
Ini begitu hebat Jokowi punya.
Tapi dia bilang,
Kalau untuk melewati PDIP dia nggak berani.
Karena ada Ibu Mega di sini.
Ini saya pikir hebat sekali.
Seperti dia bilang.
Saya teropong dari jauh.
Di Golkar ini apa kurang hebat?
Ada kekuatan-kekuatan besar di balik itu, dia bilang.
Dia bilang kemudian ada LBP.
Ada Akbar Tanjung.
Maksudnya apa kira-kira menurut Bang Yoris?
Jadi dia bilang ini kesan bahwa.
Jangan pikir dia tidak tahu.
Tapi kembali lagi dia bilang.
Ini harus ada kekuatan bersama.
Karena Golkar ini harus menjadi motor dalam proses pembangunan.
Karena memang ideologinya dan filosofinya sama gitu.
Jadi tadi cukup cair, apalagi.
Selama ini ada stigma macam-macam.
Dia bilang itu nggak usah pikir.
Dia terima DPD DPD 1 dan langsung dia terima itu.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi ya.
Bang Yoris, setelah jeda berikut ini.
Kita nanti akan berbicara.
Munaslup ini juga.
Dimungkinkan ada potensi untuk merubah konstelasi.
Antara sikap ketika memilih calon-calon kepala daerah di sejumlah daerah.
Salah satu contoh yang tadi sudah sempat saya ungkapkan adalah.
Jawa Barat. Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Masih dari arena Munaslub.
DPP Partai Golkar di Jakarta Convention Center.
Saya masih bersama Bang Andi Sinulingga.
Masih bersama Bang Yoris Raweyai.
Tapi saya perkenalkan juga.
Kita ucapkan perpisahan kepada Pak Jayadi Hanan.
Tapi sekarang sudah bersama kami.
Ketua DPD 1 Golkar Jawa Barat.
Pak Deddy Mulyadi. Selamat malam.
Pak Deddy, terima kasih sudah hadir.
Ini yang menarik kalau saya tanyakan ke Pak Deddy ini.
Kami dengar kabar begitu, Pak.
Bahwa DPD DPD 1 ini bersiap mendorong.
Agar peralihan kepemimpinan ini.
Tidak hanya untuk melanjutkan sampai 2019.
Tapi untuk 5 tahun begitu.
Yang pertama adalah Golkar kan mengalami kelelahan.
Dalam melakukan proses politik yang dalam waktu 4 tahun itu.
Satu tahun itu ada Munas.
Tentunya energi ini terkuras.
Nah, kita hari ini harus segera menyongsong.
Karena Golkar kan bukan hanya untuk 2019.
Golkar untuk setelah pemilu 2019.
Untuk itu perlu postur partai yang kuat.
Maka daripada menghabiskan energi.
Bermusyawarah hanya untuk setahun setengah.
Lebih baik bermusyawarah untuk 5 tahun.
Agar kita memiliki proses kaderisasi yang cukup.
Sehingga setahun tahun setengah ke depan.
Nggak ngomong lagi siapa calon ketua umum.
Yang setahun setengah ke depan adalah
Lima tahun ke depan kita mempersiapkan perkaderan kembali.
Sebagaimana Golkar dulu dilakukan.
Yaitu berbasis karya dan kekaryaan.
Dan Golkar kembali pada identitasnya.
Maka karya harus dimulai dengan diklat-diklat.
Tingkat daerah, di tingkat desa.
Diklatnya bukan lagi diklat politik.
Tapi diklat kerja yang berorientasi pada karya.
Dan aspek-aspek yang selama ini menjadi pembicaraan Golkar.
Sehingga ruang publik Golkar bukan hanya ruang percaturan politik.
Tetapi ruang kerja yang dirasakan masyarakat oleh masyarakat.
Dan yang paling penting adalah di abad milenial sekarang ini,
Sebenarnya orang tidak begitu suka membicarakan politik.
Tetapi orang lebih suka melihat karya seseorang bagi masyarakat.
Oke, tapi DPD DPD ini sudah ada keinginan yang terwujud secara konkret tidak?
Misalnya menulis surat dan sebagainya. Kalau pembicaraan di DPD 1 saya belum melakukan.
Tetapi saya memiliki gagasan.
Ini adalah untuk kebaikan Partai Golongan Karya.
Dan gagasan itu akan kita sampaikan dalam pandangan umum.
Tentunya seluruh gagasan itu nanti.
Disepakati bersama dalam putusan musyawarah nasional.
Yang luar biasa itu menjadi musyawarah nasional yang biasa-biasa saja. Gitu.
Bang Yoris, kalau semangatnya ini Anda sepakat tidak kira-kira?
Saya pikir itu semangat dan itu terbuka.
Jadi begini, itulah hak pemegang kedaulatan di Golkar.
Itu tingkat 1, tingkat 2.
Bahwa wacana ini muncul seperti apa alasan yang disampaikan sama Kang Deddy.
Realistis dan secara logika ini penting kan.
Kita jangan menatap masa depan yang sepotong-sepotong.
Dengan membuang energi terhadap persoalan-persoalan sekarang.
Tapi itu kembali kepada besok.
Setelah tata tertib kita masukin.
Prosesnya kita ikuti saja besok gitu ya.
Pasti besok, dan saya pikir wacana ini harus direspons oleh DPP.
Dan ada yang saya sampaikan, kita bikin kesepakatan bersama.
Media ini adalah menjadi media yang menyampaikan pada kawan-kawan.
Putusan 5 tahun bukan berlaku bagi DPP.
Tapi bagi seluruh tingkatan.
Dari mulai DPP, DPD 1 sampai DPD 2 sampai pimpinan kecamatan dan desa.
Maka dihitung mulai tahun ini dari nol.
Dan kita 5 tahun ke depan.
Maka efektif Golkar, kepemimpinan yang sekarang adalah kepemimpinan kaderisasi.
Menyiapkan orang-orang hebat bagi kepentingan Partai Golkar ke depan.
Tapi seberapa besar sih dinamikanya yang menginginkan cuma sampai 2019?
Kalau saya lemparkan bahwa ini berlaku untuk semuanya.
Saya yakin semuanya setuju.
Bagaimana Bang Andi sebagai steering committee nih?
Melihat wacana seperti ini dari DPD mau mendorong.
Agar tidak hanya meneruskan periodisasi sampai 2019 saja.
Meneruskan Pak Setia Novanto maksudnya.
Kalau mau objektif, berpikirnya harus seperti itu.
Itu kalau mau objektif berpikirnya seperti Pak Deddy ini ya.
Secara politik bola ini apa yang kita bicarakan di awal tadi, Mas Indra.
Bola ini ada di teman-teman daerah.
Jadi yang mau menjadikan Golkar ke depan ini lonjong, bulat,
Itu tergantung teman-teman daerah.
Walaupun saya sama Kang Deddy ini komunikasi terus.
Spiritnya sama, semangatnya sama, Golkar bagus ke depan.
Nah, sekarang bagaimana semangat yang bagus itu dieksekusi dengan baik.
Oleh pemegang kedaulatan tertinggi di partai ini.
Adalah teman-teman di daerah.
Saya kira kita percayakan saja sama teman-teman di daerah.
Apa yang memang terbaik.
Logika tadi itu kuat.
Dasar berpikirnya kuat.
Belum lagi ada dasar berpikir yang secara politis.
Memang itu dibutuhkan.
Tapi apa pun yang terjadi nanti kita serahkan kepada teman-teman di daerah.
Kalau kita lihat Munaslub begitu hari ini.
Ternyata beberapa pihak atau beberapa orang menilainya.
Ini bukan sekedar pergantian ketua umum saja.
Karena ketua umum yang ada memang sudah.
Apa namanya, sudah tersandung.
Kasus begitu.
Harusnya mudah untuk menggantinya.
Tetapi kemudian ternyata ini ada dampaknya ke soal.
Pemilihan calon-calon kepala daerah.
Nanti ini menarik karena hari ini.
Kemudian berbalas pantun ini jawaban dari Pak Ridwan Kamil.
Dicerai Golkar.
Nggak masalah, masih ada partai lain.
Nanti kita ulas lebih lanjut ya.
Kita break terlebih dahulu ya.
Pak Deddy, kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini. Satu aja saya.
Penting selamat gitu. Pak Setya Novanto untuk mengikuti.
Mengundurkan diri. Baik, kita sampai di segmen
Dari Jakarta Convention.
Center. Saya penasaran.
Langsung ke Kang Deddy ini, Kang Deddy sebenarnya.
Dari awal yang kita tanyakan. Jadi.
Ini Munaslup ini mau.
Berpengaruh untuk merubah dukungan.
Kebijakan sebelumnya begitu soal pencalonan kepala daerah.
Namanya juga kan partai yang akan melakukan perubahan.
Tentunya jangan malu-malu, jangan ragu-ragu untuk melakukan koreksi terhadap berbagai kebijakan.
Yang dianggap merugikan partai dan merugikan kepentingan masyarakat luas.
Jadi bukan hanya koreksi terhadap pemilihan kepala daerah.
Golkar juga harus berani melakukan koreksi-koreksi yang lain terhadap kebijakan-kebijakan.
Yang selama ini dianggap bertentangan dengan sifat dan karakter karya dan kekaryaan Partai Golkar.
Koreksi ini kemudian yang muncul di publik ya, ini mungkin Kang Deddy bisa menjawabnya, mengklarifikasinya.
Koreksi ini menjadi kemudian sebuah apresiasi atau hadiah buat Kang Deddy yang ikut mendorong.
Agar terjadinya Munaslub ini, penggerakan DPD DPD kita tahu beberapa waktu lalu.
Sementara untuk Jawa Barat memang Kang Deddy saat itu mungkin kurang sreg dengan ketika Golkar mencalonkan Ridwan Kamil.
Enggak, bukan. Sebenarnya yang tidak sreg itu Pak Ridwan Kamil sendiri, bukan saya.
Kan Pak Ridwan Kamil sudah dicalonkan bersama Pak Daniel Mutaqien dalam bentuk surat keputusan.
Pak Ridwan Kamil sudah menyampaikan pidatonya di DPP Partai Golkar.
Kemudian di perjalanan Pak Ridwan Kamil membuka konvensi, daftarlah dari PKB, daftarlah dari Nasdem.
Kemudian ada juga yang sebelumnya Pak Ridwan Kamil sudah memberikan perjanjian dengan P3.
Pertanyaannya adalah yang menceraikan siapa?
Golkar yang menceraikan, Golkar sudah diceraikan semenjak SK itu dikeluarkan.
Ketika harusnya ketika bertemu dengan DPP Partai Golkar menyerahkan surat keputusan bersama Pak Daniel.
Pak Ridwan Kamil bercerita bahwa saya punya calon Pak UU.
Ini yang terjadi adalah ke P3 bilang sama Pak UU, ke Golkar bilang sama Pak Daniel.
Ya, tidak jujur ya.
Kemudian mungkin juga ke Nasdem, ada Pak Saan Mustafa.
PKB ada Pak Maman Imanul Haq.
Nah, seharusnya adalah sejak awal mengatakan silahkan bergabung dengan saya, tetapi calon wakil gubernurnya adalah ini.
Oke, ya, ya. Ini tidak mengatakan itu begitu ya?
Ya buktinya kan ke sana iya, ke sini iya kan.
Jadi makanya Golkar perlu mengoreksi itu.
Pertanyaannya adalah ini adalah martabat partai.
Bagaimana surat keputusan yang mengatakan itu pasangan tiba-tiba buka konvensi tanpa memberikan pengetahuan pada partai?
Misalnya begini, bagaimana seseorang yang berjanji menikahi pasangannya di depan orang tuanya,
Kemudian dia pergi ke tempat lain, berjanji kembali akan menikahi yang lain.
Ketika giliran nikah, masa mau ditikah empat-empatnya, kan harus salah satu.
Daripada menjelang pernikahan kemudian ditinggalkan, kan lebih baik lebih dulu kembali ke rumah orang tuanya untuk cari jodoh baru.
Oke, kalau pertanyaannya begitu, mengapa tidak sejak awal kemudian bahkan mungkin
Jauh sebelum Munaslup ini Golkar tidak melakukan koreksi saja.
Ya kan sejak awal saya sudah menyampaikan pada kepemimpinan yang lama.
Bahwa ini tidak mungkin dilaksanakan.
Karena pada fakta di lapangan, saya kan tiap malam itu berkomunikasi.
Saya ini yang setiap hari, setiap bangun pagi silahkan ditanya.
Setiap bangun pagi saya telepon ketua PKB.
Setiap bangun pagi saya ketelepon Pak UU, Bupati Kabupaten Tasik.
Menanyakan pada mereka siapa yang akan menjadi pendamping Pak Ridwan Kamil yang sebenarnya.
Pak UU mengatakan saya adalah pendampingnya.
Masih sama berarti tidak berubah ya?
Ketika nanya ke Pak Saan, nanti tunggu konvensi.
Ketika nanya ke PKB, nggak jelas siapa yang akan jadi wakil.
Dari awal Golkar juga tidak menerima calon calon yang lain ya?
Kan sejak awal kan sudah jelas pasangan.
Semestinya ditolak surat keputusan itu oleh Pak Ridwan Kamil. Tetap.
Kenapa tidak
Sejak awal karena memang kepengurusan yang lama tetap kukuh maunya Pak Ridwan Kamil begitu ya?
Saya tidak tahu apa yang menjadi landasannya.
Dan ingat loh, waktu pengeluaran surat keputusan itu bertentangan dengan putusan pleno.
bertentangan dengan putusan pleno
Keputusan pleno.
Pengambilan surat keputusan itu tidak melalui rapat pleno DPP partai.
Oke, ini akan menimbulkan potensi adanya perpecahan kecil tidak di tubuh Golkar?
Kalau kayak seperti ini?
Dasarnya begini Mas Indra.
Apa pun kebijakan yang kita putuskan, sepanjang itu melalui mekanisme yang tepat.
Melibatkan banyak pihak, itu pasti outputnya baik.
Jadi konflik-konflik yang terjadi selama ini karena proses pengambilan keputusan.
Itu melabrak mekanisme yang ada.
Jadi itu harus dilihat dengan jelas.
Kalaupun besok ada keputusan yang katakanlah pahit misalnya.
Sepanjang prosesnya ditempuh, itu.
Memang harus semua harus mengikat semuanya.
Nah, ini yang terjadi selama ini yang mudah-mudahan ke depan.
Melalui Munaslub ini muncul kepengurusan baru di bawah kepemimpinan Pak Airlangga.
Ini benar-benar menjadi wajah baru partai Golkar yang bisa.
Tadi seperti dikatakan, kita bisa menjadi bangkit dan jaya kembali.
Ada berapa daerah kira-kira yang harus dikoreksi?
Saya kira tidak banyak juga.
Memang ada beberapa daerah yang juga kita tahu di daerah saya misalnya.
Katakanlah di Sumatera Utara yang kita anggap itu perlu dievaluasi.
Tapi nantilah kita lihat setelah ini semua selesai.
Sehingga konsentrasi kita lebih pada bagaimana mensukseskan Munas ini.
Dan betul-betul output dari produk Munas ini adalah menjadi harapan baru buat masyarakat banyak. Oke.
Kita mendengar juga sebagai terakhir ya, sebagai penutup.
Kita mendengar juga publik di luar ya maksud saya.
Mendengar juga ini Munaslub kali ini bukan lagi soal pertarungan atau kontestasi ketua umum.
Karena sudah aklamasi kemarin di pleno.
Sekarang ini tinggal mengukuhkan.
Tapi kemudian yang berkembang adalah soal nama-nama sekjen.
Saya dengar nama Pak Deddy Mulyadi sempat muncul nih Pak Deddy.
Bagaimana Pak Deddy?
Mau calon kepala daerah di Jawa Barat atau Sekjen Golkar?
Begini, kita ini orang Sunda.
Pantang untuk berucap jabatan.
Nama saya disebut sekjen itu karena ada sebuah diskusi dan kemudian ada riset.
Kemudian juga ada voting yang dibuat di media sosial.
Muncullah nama saya di situ.
Nah, kemudian milih mana?
Sampai hari ini belum milih apa pun.
Pencalon kepala daerah pun kan belum dikeluarkan.
Munas pun belum selesai.
Jadi hari ini saya milih mengikuti Munas luar biasa atau Munas biasa saja.
Demi kepentingan Partai Golkar lahir gagasan-gagasan strategis.
Dan Golkar berubah.
Kemudian elektabilitasnya naik.
Itulah pilihan terbaik yang saya inginkan.
Ikut dulu pokoknya prosesnya begitu ya.
Tapi sebagai steering committee Anda melihat seperti apa?
Sebagai penutup Bang Andi Sinulingga.
Ini kan yang dikhawatirkan ketika Golkar tersandra kasus korupsi ketua umumnya.
Tapi sekarang kan sudah diganti nih.
Sekarang sudah diganti.
Tinggal dikukuhkan saja begitu.
Legitimasinya begitu ya dalam Munaslup ini.
Tapi kan masalah yang tersandung kasus iktp kan ada beberapa nama di Partai Golkar ini.
Lalu kemudian Partai Golkar salah satu kadernya juga.
Jadi ketua pansus angket terhadap KPK yang publik yakin bahwa pansus angket ini lahir karena kasus IKTP ini.
Nah, dengan mengusung Golkar bersih, apakah mungkin Golkar kemudian nanti akan mencabut perwakilannya dari Pansus Angket?
Berapa banyak, termasuk saya juga beberapa kali waktu kepemimpinan yang lalu juga menyampaikan bahwa keberadaan pansus angket Golkar ada di situ itu tidak menguntungkan buat partai.
itu yang saya inginkan
Yang pertama, sehingga ke depan saya kira kepengurusan baru tidak terlalu sulit untuk menarik kembali formasinya di hak angket.
Yang kedua, kalau terkait kasus iktp dan apa pun kasus-kasus korupsi yang lain itu, seperti yang saya katakan pertama tadi, itu memang harus jelas punishmentnya. Ya.
Partai yang modern itu harus jelas reward and punishment-nya. Oke.
Nah, oleh karena itu ke depan lagi-lagi saya berharap sama
Menjadi perwakilan dari daerah pimpinan di Jawa Barat.
Supaya teman-teman daerah ini benar-benar bisa melahirkan sebuah produk.
Kita ini kan eksekutif partai saja, kira-kira kayak begitu.
Kita ini semua produk Munas ditentukan kita bekerja.
Nah, oleh karena itu memang carilah orang-orang yang punya kapasitas, punya dedikasi.
Dedikasi berpartai, dedikasi berbangsa, bernegara.
Dan punya kompetensi dan sekaligus juga punya integritas.
Sehingga harapan rakyat terhadap partai politik itu menjadi lebih baik.
Itu aja sebenarnya harapan kita.
Bang Andi Sinulingga, Pak Deddy Mulyadi, terima kasih atas waktunya malam hari ini.
Kita lihat nanti proses munaslupnya akan seperti apa.
Lancar-lancar saja kira-kira ataukah nanti ada yang tetap ngotot hanya meneruskan 2019?
Terima kasih Pak Didi, terima kasih. Selamat malam.
Oke, baik, dan itulah CNN Indonesia Prime News yang kami siarkan secara langsung dari Jakarta Convention Center.
Saya Indra Maulana, selamat malam.